Tren ikan cupang semakin meningkat selama masa pandemi COVID-19.
Penggemarnya pun rela untuk merogoh kocek lebih dalam untuk mendapatkan cupang jenis tertentu.
Seperti Arif Sumaromadon, warga Kota Madiun, Jawa Timur.
Ia rela membayar dengan emas batangan 1 gram untuk sepasang ikan cupang jenis gold seharga Rp600.000.
Ia tertarik dengan sepasang ikan cupang jenis gold dari Thailand yang harga per ekornya mencapai Rp300.000.
Setelah ia melihat di iklan salah satu akun media sosial.
Karena untuk membeli secara kontan tak ada uang dan takut keduluan orang lain.
Arief akhirnya mengambil simpanan berupa emas batangan seberat 1 gram.
Rencananya ikan cupang Super Gold tersebut akan dijadikan koleksi serta dikembangbiakan.
Soalnya invest saya kan dari emas ini, kebetulan juga uangnya dari sini saya larikan ke cupang.
Buat koleksi juga, saya kembang biakan juga, cetak mutasi warna yang nggak ada.
Sementara Arnovian Pratikna, pembudidaya ikan cupang, baru pertama kali ada seorang pembeli yang datang untuk menukarkan emas batangan dengan ikan.
Diakui Arnovian, ikan cupang dengan warna emas memang masih langka di pasaran, sehingga ia pun juga berencana akan mengembangbiakannya.
Usianya di range 3 sampai 4 bulan.
Cupang gul itu banyak jenisnya, Mas, dari yang gul biasa, super gul, sama soft gul.
Ada yang dari grade biasa sampai yang paling bagus.
Harga ikan cupang Super Gold dibanderol dengan harga Rp300.000 per ekor.
Arnovian juga membranding berbagai jenis ikan cupang, termasuk jenis ikan giant.
Saat ini di rumah Arnovian masih ada 6 pasang ikan cupang gold.
Inam Tohari, kontributor Madiun, Jawa Timur.